Buat nyerang markas mereka, Bang. Yaudah, oke, bagus kalau gitu. Gue sekarang lagi.
Mau nganterin Devi dulu, nganterin undangan. Abis itu gue langsung ke sana, oke? Oh iya.
Bang, makasih ya bang ya. Maaf nih bang, bukan.
Gak ada maksud apa apa sih buat.

Saat yang tepat pintu terbuka adalah.
Saat pintunya tertutup.
Tapi kamu gak bisa jawab kan?
Reva seneng deh hari ini.
Kita bisa jalan berduaan lagi kayak gini.
Kan udah lama banget tuh.
Kita nggak pernah quality time barengan.
Pasti makin asik ya, Pi.
Untuk sementara tempat ini harus dikosongin.
Dari semua barang-barang curian.
Karena gue butuh tempat ini untuk jadiin markas.
Lo punya kan?
Gudang kosong yang nggak dipakai.
Bagus.
Angkutin semua barang-barang yang ada di sini.
Dan lo berdua.
Kenapa jadi begini?
Tadi Boy berhasil ngikutin salah satu anak geng kita.
Jadi dia sekarang tahu.
Di mana markas Black Cobra?
Kenapa lu gak habisin dia? Dia sendiri.
Emang dia sendirian. Gue udah coba kejar dia, Lex. Tapi dia berhasil.
Kabur. Ya udah, kita berdoa dulu ya.
Bagaimanapun juga, suatu saat Papi akan butuh kamu. Lindungi Papi.
Mami, Mami gak boleh ngomong kayak gitu ya.
Mami pokoknya harus temenin Reva terus.
Mami sempat pesan sama aku.
Supaya aku jangan pernah tinggalin papi.
Supaya aku harus selalu ada di samping papi.
Apa pun yang terjadi.
Aku gak boleh ninggalin sendirian.
Aku harus ngelewatin semuanya sama papi.
Aku gak bisa kalau harus jauh dari papi.
Aku gak mungkin pergi jauh apalagi sampai di asrama.
Jadi aku gak bisa jagain papi lagi.
Mami ngerti kan maksud aku?
Tapi Papi terpaksa melakukan semua ini.
Karena kamu gak bisa dilarang untuk dekat-dekat sama Boy.
Papi sudah bilang sama kamu.
Papi pernah sakit hati sama Boy.
Dia pernah kurang ajar sama papi.
Dan Papi tidak bisa melupakan ketika dia bilang.
Kalau papi ini mukanya mirip tukang.
Tukang gali kubur.
Waktu awal aku ketemu sama dia aja.
Orang itu nyebelin banget.
Aku mikirnya nih orang sotoy banget.
Tapi setelah aku kenal sama dia, Pi.
Aku baru lihat bahwa dia tuh sebenarnya orangnya baik banget. Dia juga pintar.
Lagi. Udahlah, kita nggak perlu ngomongin soal Boy. Ayo, kita pulang. Kayaknya papi mesti
Diajak ke tempatnya Babe deh. Biar nanti.
Kalau misalnya.
Raya, jadi aman deh. Reva, kamu kenapa? Lagi mikirin
Aku. Boleh. Boleh ya, Pi? Boleh. Tapi tempatnya ini bukan coffee shop atau bukan di mall atau di cafe, Pi. Tapi dia itu kayak di warung-warung.
Gitu. Tapi lumayan lah, Pi, warungnya bagus. Gak apa-apa kan? Sekali-sekali. Warung? Kamu ngajak papi ke
Warung. Ay, come on, Reva. Udahlah di coffee shop aja atau apalah restoran gitu kan. Ya? Nggak apa-apa kali.
Pi? Kan sekali-kali aku bilang supaya kita semua tuh ya jadi makin akrab juga, Pi. Ya, ya, ya, ya. Ya udah.
Demi anak kesayangan, papi ngalah. Ya? Oke. Oke. Ini ya? Wah, sayang gitu ya. Hasilnya bagus banget ya. Ini.
Bagus tau gak apa? Lihat dong, ada muka kamu di situ. Ya, lucu. Gombal banget sih sayang, malu dilihat masnya. Oh iya, Mas, itu apaan, Mas? Itu apaan, Mas? Oh, ini.
Halo? Bentar ya. Halo, Boy. Halo, Bang. Bang, maaf ganggu nih, Bang. Mau ngasih info aja kalau gua udah tahu.
Markasnya Kobar di mana. Dan sekarang kita lagi kumpul di rumahnya Raya. Nyusun strategi buat.
Buat nyerang markas mereka, Bang. Yaudah, oke, bagus kalau gitu. Gue sekarang lagi mau nganterin David dulu, nganterin.
Maaf nih bang, bukan nggak ada maksud apa apa sih buat ngelibatin abang di masalah kayak gini.
Enggak, sama sekali enggak, Boy. Kayak gue bilang, Rio itu dulu bekas murid gue. Dan gue harus
Ngasih dia pelajaran untuk bisa nyelesain semua ini. Oke, sampai ketemu di sana ya. Iya, Bang. Makasih ya, Bang.